Abang berhasil ya bujukin pacar saya.
Beneran nih, Mas?
nih gitu ya
Gak usah bawa-bawa gue.
Kalau mau nyanyi, lo nyanyi aja, kenapa mesti gue?
Sebentar, Mbak, sebentar, Mbak.
Ayolah Mbak, nyanyi sebentar aja, Mbak.
Uang 500 ribu itu gede banget buat saya, Mbak.
Tuh cowok kenapa sih selalu nempatin gue di situasi sulit?
Vero, lo tuh jangan dadah-dadah sama gue.
Lo tau kan ini wilayah sekolah?
Banyak orang tau gak sih?
Gue gak mau jadi pusat perhatian.
Ah, iya, sorry, aku gak akan lagi-lagi deh.
Kita pulang yuk, aku antar kamu.
Sorry, aku minta maaf, gak ada maksud apa-apa.
Gue tuh kan udah bilang kita tuh jangan deket-deket.
Ingat ya Vero, selama di sekolah kita tuh harus jaga jarak.
Gue gak mau nanti ada yang curiga.
Jadi gue mohon banget ya sama lo.
Lakuin gue sama kayak murid lainnya.
Kalau itu yang kamu mau.
Yaudah deh, gue balik duluan ya.
Tuh biang masalah buat dia.
Apaan? Lu denger suara-suara aneh gak sih?
Ini kayaknya sekolah udah mulai angker nih, astagfirullah.
Udah yuk, pulang bareng gua.
Kalau enggak, ya ini nggak balik.
Saya udah bawa pengaruh buruk buat Rifki.
Dan saya bakal jauhin Rifki, jadi Om gak perlu khawatir.
Jangan jauhin Rifki.
Semua kejadian belakangan ini.
Semua itu murni.
Kayaknya gue harus bicarain ini sama botol kecap.
Kamu pulang sama aku aja ya.
Kalau masalah bandana.
Aku bisa beliin kamu yang baru kok.
Udah itu kamu gak usah nurutin dia ya.
Emang dasar manusia purba sih ya.
Zaman sekarang kan baru ada uang, materi.
Jadi dibawa-bawa mulu gitu.
Lu kira dia akan terpengaruh apa sama itu?
Gue emang ada urusan sama dia, jadi lo santai aja.
Eh, justru lo yang udah pengaruhin dia.
Dari awal dia mau pulang sama gue kok.
Ya itu kan karena gue belum ada di sini ya dinosaurus.
Kalau dari tadi gue duluan nih yang ketemu sama kerupuk kulit.
Dia pasti lebih milih gue daripada lo.
Eh, dancer boy.
eh dan serba lu
Gak usah sok kecakepan ya.
Tuh, tukang cilok di depan sekolah lebih cakep daripada muka lo ya.
Cakepan banget sih lo.
Daripada lu kayak kangkeong di SD SD tuh.
Bisa gak sih gak usah berantem.
Gue gak mau ngajak.
Jangan ribut, lu dari tadi ribut mulu.
Yang ngajak ribut siapa?
Dia, bukan gue.
Ya.
Pinjem motor ya.
Gue ada urusan.
Lo kan bisa naik ojol atau naik angkot atau apa taksi.
Udah nanti gue ganti.
Jadi beban orang mulu loh.
Gue kan nginep di rumah Davin semalam.
Lagi pula dia juga nggak terbebani.
Nggak terbebani kan?
Senyumnya aja kecut kayak gitu.
Yang penting bensin full.
Hati-hati lu pada.
Pelan-pelan kan helm temen gua.
Nih marahin, Vin.
Nggak kayak lu, galak, serem tau.
Kita kan emang harus selalu baik sama perempuan.
Selamat bucin, guys.
Gimana cara masukinnya?
Ini aja copotnya ke sini.
Eh, itu semua gara-gara lu.
Yaudah ntar gue perbaikin ya, Vin, ya maaf.
Yaudah nanti perbaikan sambil jalan kan bisa.
Galak banget dia.
Tuh, komen mulu kan?
Maaf, gue komennya ke dia.
Duluan ya, Vin.
Lama-lama jadian nih mereka.
Awas ada lecet ya.
Mana sih ojek online-nya? Katanya estimasinya 3 menit lagi, tapi kok gak sampai-sampai sih?
Kak, aku duluan ya. Omo, kok Opa Davin bisa bareng sama Vero sih? Duluan, Ra.
Aduh, bisa perang dunia ketiga nih.
Dengan Mbak Rara ya? Iya betul, Pak. Pak, ikutin mobil yang tadi ya. Tapi
Mbak. Takutnya nggak sesuai sama aplikasi. Aduh Pak, nggak apa-apa, nanti saya kasih tips.
Aduh, mana ini, cepatlah soto ayam madunya. Lapar ini. Madu? Iya. Kok soto ayam pakai madu?
Makanya gue ngajakin lu ke sini karena ini spesial. Lu baru denger kan soto ayam madu. Nah ini.
Soto ayam madu khas Bang Egar. Enak banget. Oh, lu selain murid SMU Garuda, lu juga brand
Nah, ini Bang Egar.
Silakan Mas Riki ya.
Ini udah dicampur kan?
Soalnya pacar saya ini nggak suka pedes, Bang Iga.
Aman, ini udah dipisah.
Nah, ini sambelnya.
Buat Mas Ri kalau mau nambah sambal.
Mas Riki kan doyan sambal.
Makasih, Bang.
Makasih ya, Bang.
Mirip Pak Togar kan?
Ya mirip lah sama-sama.
Gue tunggu lu makan.
Makan aja dulu.
Harus nunggu gue?
Ini madunya udah dicampur nih di sini.
Aneh banget pakai madu, cepetan ayo makan. Adukin.
Gak usah, gue bisa aduk sendiri.
Makan dulu lah.
Rekomendasi dari calon imam.
Terserah lo lah.
Bokap lo kemarin temuin gue.
Kalau makan gimana sih?
Eh.
Aku.
nggak ada apa apa
Makasih ya perhatiannya.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Serius dikit gak sih?
Iya, serius.
Kenapa bokap gue?
Malah sebaliknya coba.
Dan menyesali semua perbuatan.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Tiba-tiba aja bokap gue.
Gue juga bingung.
Lo cari tau deh.
Thanks banget ya.
Jujur sebenarnya saya nggak enak loh.
Udah nebeng bareng Kak Vero.
Pakai ditraktir makan segala.
Anggap aja semuanya.
Sebagai rasa minta maaf saya ke kamu.
Kok minta maaf, Kak?
Kan itu salah saya sendiri.
Besok ya, nggak usah dibahas.
Kalau gitu kita masuk yuk.
Tapi saya makannya banyak loh.
Kelamaan di sini.
Gua masih mau nambah ya.
Belum kenyang gua.
Belum kenyang lo bilang.
Udah makan seporsi, lu mau nambah lagi.
Perut tuh terbuat dari karet apa?
Eh, tapi enak kan?
Soto ayam madu Bang Egar ini enak kan?
Iya, makanya gue mau nambah lagi.
Makan sendiri aja kayak.
Gitu. Dulu di sini.
Mau gue.
Balik.
Eh, kerupuk kulit temenin dulu.
Lo bisa sendiri kan?
Eh kan, ah lu gimana sih?
Mama harus ditemenin.
Ya gue bakal suapin lo pakai sekop, mau?
pake sekop gitu ya
Bang.
gue mau balik
Stop gitu ya suapinnya.
Gue mau balik. Temenin ah. Gak mau, gue mau balik.
Boleh pinjam gitarnya nggak?
Pacar saya mau nyanyi.
Pacar-pacar gue bukan pacar lo, jadi jangan sembarang ngomong lo.
Maaf bang, calon pacar saya mau nyanyi.
Tolong bantuin bang, bujukin pacar saya buat nyanyiin saya pakai gitarnya abang.
Tapi saya tuh kepengen dinyanyiin sama dia.
Kalau abang berhasil ya bujukin pacar saya.
Saya kasih abang 500.000.
Oh iya, serius nih.
Beneran nih, Mas?
Gak usah bawa-bawa gue.
Mbak, mbak.
Sebentar, Mbak, sebentar, Mbak.
Ayolah Mbak, nyanyi sebentar aja, Mbak.
Uang 500 ribu itu gede banget buat saya, Mbak.
Bisa buat makan, bayar kontrakan.

Tadi itu udah muter-muter, Mbak.
Dapatnya baru 3.000 perak, Mbak.
Uang 500 ribu itu gede banget buat saya, Mbak.
Timbang nyanyi doang ini, Mbak.
Udah punya anak belum?
Saya udah punya anak, Mbak.
Timbang nyanyi doang ini, Mbak.
Beneran udah punya anak.
Buat beli obat juga, Mbak.
Jadi 700 ribu baru gue mau nyanyi.
Ribu botol kecap.